Sementara orang tua Muhammad Saputra Rizki melaporkan Ketua Forum Untukmu Indonesia,
Dave Revano Santosa sebagai panitia acara bagi-bagi bahan pokok di Monas 28 April lalu.
Dalam acara tersebut, Dave dituding lalai hingga menyebabkan Rizky meninggal dunia.
Komariah, orang tua salah satu korban meninggal, bersama kuasa hukum yang mendatangi Bareskrim Polri.
Untuk melaporkan ketua panitia acara bagi-bagi bahan pokok di Monas, Dev Revano.
Muhammad Fayad sebagai pengacara Komariah menyatakan kliennya sudah meminta tolong kepada panitia.
Terkait kondisi kesehatan anaknya.
Namun, panitia mengabaikan kliennya dan menyebabkan Muhammad Saputra Rizky.
Yang berusia 10 tahun meninggal dunia setelah mengikuti acara bagi-bagi bahan pokok.
Terkait hal ini, Menteri Sosial Idrus Marham mengingatkan kepada penyelenggara acara agar lebih berhati-hati.
Idrus mengingatkan siapa saja akan membagi bahan pokok.
Untuk dapat memperhitungkan segala sesuatu yang mungkin terjadi.
Penyelenggara acara pembagian bahan pokok harus dapat mengatur jalannya acara dengan tertib.
Dalam waktu dekat, Mensos pun berjanji akan memberikan santunan ke pihak keluarga Rizky.
Siapa pun yang ingin membagi sembako harus diperhitungkan segala sesuatu yang mungkin terjadi.
Karena memang di dalam beberapa kasus ya biasanya menimbulkan masalah baru.
Jangan sampai kita ingin menyelesaikan masalah rakyat tetapi menimbulkan masalah baru.
Itu harus diatur secara tertib.
Kemudian yang kedua adalah juga himbauan kepada masyarakat.
Supaya juga harus ada kesadaran dan tertib secara bersama-sama. Ya, secara bersama-sama. Nah, terkait.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan.
Pemprov DKI Jakarta akan meminta pertanggungjawaban panitia penyelenggara acara Untukmu Indonesia.
Yang digelar di kawasan Monas Sabtu lalu.
Sebelumnya, acara tersebut telah terbukti.
Melanggar pergub lantaran melakukan pembagian bahan pokok.
Sandi juga memastikan Pemprov DKI Jakarta tak akan mengakomodir.
Jika ada acara yang diajukan oleh panitia yang sama.
Adalah memastikan prasarana dan sarana itu kembali normal.
Ketiga adalah tentunya pencatutan logo Pemprov DKI itu harus ada permintaan maaf.
Kita tidak akan memberikan kesempatan lagi kepada FPI.
Hingga saat ini, pihak kepolisian masih mendalami kasus adanya korban meninggal dunia.
Dalam pembagian bahan pokok itu.
Rencananya, pihak kepolisian akan memanggil ibu korban dan beberapa saksi.
Untuk dimintai keterangan.